Setelah Presiden Joko Widodo menunjuk Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Sebagai koordinator pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat darurat untuk wilayah Jawa Bali.
Digelar rapat koordinasi terbatas dengan kepala daerah untuk menyusun pedoman PPKM darurat tersebut.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, dalam pedoman tersebut ada beberapa kriteria untuk wilayah-wilayah se-Jawa Bali.
Yang digunakan sebagai panduan pelaksanaan PPKM darurat.
Ini aturannya jam berapa, kegiatan jam berapa. Nah, itu semua sedang difinalisasikan hari ini.
Oleh kantor Menko Kemaritiman dan Investasi sebagai ketua untuk penanganan di Jawa.
Sehingga nanti diumumkannya se-Jawa, bukan hanya untuk satu dua lokasi saja.